Pengesahan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP sudah di depan mata.
Aliansi BEM Seluruh Indonesia Kerakyatan menilai bahwa urgensi pembaharuan hukum pidana ini penting dan perlu segera disahkan.
Karya bangsa sendiri sudah di depan mata. Rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP hasil pembahasan panjang pemerintah dan DPR kini telah memasuki masa sosialisasi sebelum disahkan dalam waktu dekat.
Sosialisasi yang dilakukan antara lain berupa Focus Group Discussion atau FGD yang diselenggarakan oleh Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia atau BEM SI Kerakyatan di Universitas Trilogi Kalibata, Jakarta Selatan. Ya kalau secara urgensi perlu ada tadi sebetulnya pembaharuan hukum pidana yang dalam arti produk dari tadi bangsa kolonial itu ada Belanda dulu itu.
Disingkirkan, dialihkan dengan produk hukum yang memang produk hasil dari karya anak bangsa itu sendiri. Kenapa memang urgensi itu hadir? Ya karena sudah relevansi sebetulnya, relevansi yang dirasa mungkin sudah berbeda. Dan masyarakat hari ini
Semakin dinamis, maka perlu ada produk pembaharuan hukum pidana yang relevan.
Hasil FGD yang melibatkan partisipasi publik mengakomodir kebutuhan masyarakat yang heterogen secara suku, agama, ras, dan budaya.
Hasilnya akan disalurkan aspirasinya dalam kajian di DPR mengenai masukan pasal-pasal sebagai usulan penyempurnaan.
Ya, kalau menurut saya sih urgensi itu drive-nya dua atau ukurannya dua.
Yang pertama itu urgensi paradigma dan politik hukumnya.
Dan yang kedua baru urgensi berdasarkan perubahan pasal yang memang diperlukan.
Nah, tapi sampai pada kesimpulan bahwa ada urgensi, itu benar-benar harus dilihat.
Sebenarnya apa sih yang mau diubah?
Nah, dalam konteks RKUHP sebenarnya kan yang mau diubah itu paradigmanya kan.
Karena yang sekarang kita pakai itu dari tahun 1918, dari zaman Belanda, itu yang harus diubah ke dalam konteks yang kekinian.
Karena banyak hal-hal yang baru yang diatur di dalam KUHP ini, RKUHP ini, ya, yang sebelumnya tidak diatur di dalam KUHP yang lama.
Itu mesti harus dilakukan sosialisasi.
Saya mengatakan bahwa tidak hanya sosialisasi sebelum disahkan, pasca disahkan.
Itu nanti penyuluhan hukum terhadap KUHP yang sekarang masih berstatus sebagai RKUHP itu tetap harus dilakukan.
Supaya kemudian ketentuan-ketentuan yang ada di dalam KUHP itu bisa dimengerti dan maksud dari perumusan delik itu juga bisa dipahami oleh para pengguna itu.
Dengan adanya FGD ini diharapkan dapat melindungi hukum yang hidup.
Dalam masyarakat untuk menggantikan budaya kolonialisme pada KUHP lama.
Hasil dari FGD ini juga bisa dibanggakan sebagai produk perundang-undangan karya anak bangsa.